Formula E DKI Jakarta digelar hari ini di sirkuit Ancol, Jakarta Utara setelah 2 tahun tertunda.
Ajang ini diharapkan bisa semakin familiar dengan masyarakat Indonesia.
Karena juga akan berlangsung kembali tahun 2023 dan 2024.
Dengan meningkatnya pamor energi bersih, balapan ini juga diharapkan bisa menjadi sejajar dengan Formula 1.
Kita bahas sore hari ini dengan narasumber M. Wahab S, pengamat motorsport.
Mas Wahab, selamat sore.
Selamat sore, Mbak. Selamat sore.
Halo Mas Wahab, habis nonton Formula E ini jangan-jangan masih di mobil, betul?
Betul, dari pagi, dari mulai free practice 1 sampai balapan.
Balapannya cukup seru ya Mbak ya. Alhamdulillah semuanya berhasil.
Oke, oke. Bagaimana bisa digambarkan apa yang Mas Wahab rasakan perbedaannya dengan
Dari sirkuitnya dulu, lalu dari venue-nya dulu.
Dari katakanlah Formula 1 yang terdekat kita.
Misalnya di Singapura atau di Sepang gitu.
Ya, baik. Prinsip dasarnya tadi seperti yang dibilang sama Mbak Andra dan juga Vitinya tadi sudah benar.
Kalau Formula One itu adalah balapan yang mengedepankan performan dari engine.
Tetapi kalau Formula E ini lebih ke lomba ketahanan baterai.
Jadi siapa yang bisa menghemat baterai dan mengefisiensikan secara maksimal.
Maka dialah yang akan menjadi pemenang.
Secara sirkuit sendiri, Ancol merupakan sirkuit yang menarik.
Mungkin sedikit persamaan itu dengan Diriyah di Arab Saudi.
Kebetulan balapan di sana kan malam.
Nah, Ancol sendiri dilaksanakan pada saat siang hari.
Itu menjadi handicap tersendiri para engineer-engineer terutama ya.
Di samping para pembalap karena apa? Panas.
Tadi sudah kita ada lihat ada satu kasus yang tiba-tiba dapat.
Tetapi panas itu akan mempengaruhi dua unsur utama mobil balap.
Yang pertama adalah ban, yang kedua adalah baterai.
Memang ban itu perlu dalam tanda kutip cooking atau direbus dulu, Mbak.
Supaya panas sehingga dia bisa mengeluarkan performa yang maksimal.
Kalau panas kena baterai seperti kita punya handphone.
Kalau kena panas atau baterainya panas.
Performanya pasti menurun.
Nah, itu terjadi juga di Formula E seperti ini.
Jadi itu yang sebenarnya yang membuat balapan itu sebelum dilaksanakan sudah menarik.
Kalau tiba-tiba tadi balapan benar-benar overtakingnya seperti tadi.
Itu menjadi tambah menarik.
Jadi menurut saya ini Jakarta E-Prix, kita nyebutnya setiap seri itu E-Prix.
Jakarta E-Prix ini adalah balapan yang sangat spesial, sangat menarik dan patut disyukuri.
Oke, disyukuri sudah hari ini berjalan lancar.

Kenapa sih sekarang Formula E pamornya belum cukup familiar tuh?
Ya, memang balapan itu kalau nggak ada suaranya.
Orang kan identik dengan suara yang bising gitu ya.
Tapi kalau Formula E kan seperti mesin bor saja.
Nah, itu yang membuat orang-orang itu mau menilik atau melirik Formula E itu sudah malas.
Bahkan kemarin MotoGP aja suaranya sekarang ini mungkin paling.
Paling gahar ya di antara balapan-balapan yang lain ya.
Tapi formula E nggak ada suaranya.
Salah satu pengaruhnya itu.
Apakah pengaruh lain ada? Ya, tentu saja.
Karena balapan Formula E ini mungkin gelarannya belum banyak.
Hanya apa itu namanya, tahun inilah yang paling banyak.
Ada di 16 seri dan juga apa ya?
Menurut saya glamor atau promosinya belum sekenceng.
Seperti contohnya di Indonesia, kalau tidak ada rencana gelaran Formula E,
Maka TV-nya kan belum mau ngambil Indonesia.
Begitu ada rencana Jakarta baru mau ngambil.
Sehingga orang gampang akses untuk melihat balapan itu.
Jadi ada beberapa faktor sih, Mbak.
Kebetulan saya adalah tim pertama dulu yang mempersiapkan.
Pekan Formula E di Jakarta.
Meskipun saya sudah tidak langsung sekarang.
Apa itu namanya, terlibat.
Mereka itu ngotot.
Kenapa kok kepengen mengadakan di Jakarta?
Karena penduduk kita sangat besar, Mbak.
Itu adalah pangsa pasar bukan hanya buat Formula E.
Kira-kira sisi bisnis lah Mbak sebenarnya yang akan membuat.
Balapan ini lebih menarik atau mungkin nanti akan.
Dilirik dan menjadi lebih besar lagi.
Untuk promosinya oke ya.
Tapi bagaimana dengan gini?
Kita kalau misalnya bicara tentang balap formula itu kan.
Dan apalagi kalau misalnya balap Formula E.
Mas Formula E ini masih belum.
Pamornya masih belum setinggi dengan balap formula lainnya 1, 2, 3.
Image untuk negara yang menyelenggarakan balap formula ini.
Sejauh ini gimana sih, Mas Wahab?
Formula E tidak hanya bicara image.
Mungkin secara image pasti yang menyelenggarakan balapan.
Dengan level yang lebih tinggi.
Image-nya pasti akan lebih tinggi.
Itu gampang saja kesimpulan itu kita lakukan.
Saya boleh sedikit tidak ngomongin image.
Apa sih yang disumbangkan Formula E kepada negara penyelenggara itu.
Dia punya program sustainable energy.
Punya program change.
Nah, itulah sebenarnya yang merupakan pendorong.
Mungkin nggak akan ada mobil dengan bahan bakar fosil lagi.
Nah, ini sebenarnya kesempatan.
Program untuk mendorong hal itu menjadi cepat terwujud.
Kemudian kita lihat.
Kesetaraan atau peran wanita pun juga sangat ditonjolkan.
Kayak kemarin hari Jumat saya melihat ada event namanya Girls on the Track.
Nah, itu seperti itu juga didorong.
Bahkan gini, Mbak.
Jadi berapa karbon dioksida yang dihasilkan itu dihitung loh Mbak setiap musim.
Sekarang ini mungkin yang paling banyak adalah karbon yang keluar dari pesawat.
Tapi yang lainnya dihitung.
Ban bekas atau ban yang dipakai itu kemudian bisa didaur ulang lagi.
Jadi karbon dioksida yang atau carbon footprint itu juga.
Sebenarnya merupakan kampanye untuk negara kita.
Supaya menjadi yang lebih hijau dan mungkin lebih ini ya, lebih bisa dinikmati.
Warganya tentu saja pasti akan lebih nyaman.
Itu mungkin program.
Balik lagi, Mbak.
Formula E dibandingkan Formula One.
Kalau Formula 2, Formula 3 mungkin belum sehebat Formula E.
Mungkin masih kalah pamor.
Tapi tinggal bagaimana cara kita mensikapi kampanye mereka.
Untuk kepentingan nasional atau kepentingan Indonesia.
Mungkin itu lebih penting juga, Mbak, daripada hanya sekedar pamor atau gengsi.
Mas Wahab, kalau misalnya melihat perhelatan sepanjang hari ini.
Anda dari pagi sudah berada di Ancol.
Apa yang harus dibenahi untuk penyelenggaraan tahun depan?
Saya pikir isu nasionalnya kemarin itu adalah.
Nyari tiketnya susah.
Mungkin dari sisi jumlah penonton.
Grandstand itu harusnya.
Ditambah ya. Oke.
Kalau ditambah kemarin kan cuma 10.000 itu grandstand. Iya.
Tetapi banyak sekali penonton-penonton yang tidak mendapatkan tiket.
Itu mungkin.
Menjadi isu yang harus diperbaiki.
Karena sebenarnya kampanye itu semakin banyak orang.
Maka targetnya lebih banyak yang tersosialisasikan.
Itu menurut saya isu utama.
Kalau pagelarannya sendiri menurut saya mereka udah pakem ya.
Dan kita juga cukup bagus. Saya lihat marsalnya juga udah bagus.
Kemudian apa itu namanya penyelenggaraannya juga saya belum melihat.
Misalkan ngantri atau itu menjadi satu isu ya.
Nggak tahu ya, saya tadi juga nggak terlalu melihat itu.
Jadi karena Alur penontonnya baik ya, Mas Wahab ya?
Alur penontonnya bagus ya berarti ya?
Responnya cukup baik. Oke.
Kan mereka ada beberapa kantong-kantong parkir kan.
Dan juga shuttle bus gitu kan.
Mungkin gini Mbak, shuttle bus atau apa.
Kalau bisa itu nanti semua diganti dengan kendaraan listrik.
Itu mungkin juga akan lebih bagus kampanye.
Ayo belilah mobil listrik.
Mulai dengan fasilitas umum memakai kendaraan listrik.
Setelah itu kan ini kan hukum supply demand pasar.
Itu kan lebih gampang untuk mendorong ke pemakaian mobil listrik.
Artinya kita mendorong untuk ke sustainable energy atau energi baru terbarukan.
Oke, oke. Boleh nanti itu masukannya nanti kita sampaikan ke OSI ya.
Ke Bang Roni kali ya.
Mas Wahab, kalau misalnya Anda lihat sekarang prospeknya ini yang akan dilakukan di Indonesia tahun 2023, tahun 2024.
Kira-kira akan berlangsung di tempat yang sama berarti kira-kira ya?
Karena kalau dilangsungkan di tempat lain, homologasi harus dilakukan lagi.
Kemudian itu jangankan mengganti tempat lain, kita merubah layout itu pun juga perlu homologasi lagi.
Dan itu proses yang panjang.
Saya pikir sudah tetap saja tempatnya di sini, tinggal programnya diperbaiki dan.
Economic impact-nya nanti dihitung jadi lebih besar lagi.
Itu saya pikir akan lebih bijak ya Mbak ya.
Dan ditambah grandstand-nya ya. Apalagi Kan cuman.
Kontraknya kan jadi 3 tahun nih sekarang. Kalau bikin sirkuit baru cost lagi.
Betul, betul. 2023 akan dilangsungkan dan juga 2024.
Mas Fuad, terima kasih banyak sore hari ini sudah bergabung dan langsung menceritakan kepada kami semua di sini yang tidak bisa menonton.
Bagaimana keseruannya tadi. Terima kasih banyak, Mas Wahab. Selamat sore.